Apa saja yang terjadi di tanah air dalam 24 jam terakhir?
Kami merangkumnya dalam Indonesia Flash News.
Sejumlah tiket box Asian Games di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta Pusat.
Jadi viral karena letaknya yang berada di trotoar jalan.
Box kontainer yang berada di trotoar jalan pintu masuk 1 GBK.
Tidak hanya mengganggu pengguna jalan, namun juga pengguna sepeda dan para penyandang disabilitas.
Para pengguna jalan menilai keberadaan tiket box tidak tepat.
Mengingat antrian pembelian tiket yang akan mengganggu arus lalu lintas.
Sebuah gudang penyimpanan tempat telur di Kabupaten Blitar, Jawa Timur hangus terbakar pada Sabtu pagi.
Kebakaran diduga berasal dari puntung rokok yang dibuang oleh seorang karyawan.
Material yang mudah terbakar membuat api sulit dipadamkan dan menyebar cepat di dalam gudang.
4 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan kobaran api.
Tidak ada korban jiwa dalam kebakaran ini.
Kebakaran juga terjadi di gudang penyimpanan besi bekas yang merambat dan membakar.
11 rumah kontrakan di Jalan Kapuk Muara Penjaringan, Jakarta Utara pada Sabtu sore.
Kebakaran diduga berasal dari korsleting listrik di dalam gudang.
Api berhasil dipadamkan setelah pemadam kebakaran berjuang selama 2 jam.
Dengan menerjunkan 11 mobil pemadam kebakaran.
Penyebab kebakaran pun masih dalam penyelidikan kepolisian.